Kau lihat, pedagang itu mempunyai banyak uang hingga dia bisa mengubah jalanan dengan perak.
Tapi dia adalah orang yang bijak dan pebisnis yang cerdas.
Dia tahu bagaimana cara menggunakan uang dan juga menyimpannya.
Pedagang itu mempunyai anak bernama Sven.
Sven adalah seorang pemalas, anak yang malas.
Selamat pagi, Ayah.
Pagi, anakku. Kuharap tidurmu nyenyak.
Oh ya, tentu.
Spray emas lebih baik dari spray yang biasa.
Walaupun kupikir kita harus mengambil batu rubi itu.
Sven, kau tidak perlu spray emas bertahtakan batu rubi.
Sebenarnya, aku mengadakan pesta untuk teman temanku hari ini.
Aku baru saja membelikan satu temanku kapal yang besar.
Mereka ingin merayakannya.
Kau membelikan temanmu kapal dan mereka merayakannya dan memintamu membuatkan pesta.
Teman macam apa itu?
Mereka menyukaiku, mereka pikir aku yang terhebat.
Mereka menyukaimu karena uang. Berhenti untuk menyenangkan orang lain.
Jangan pikirkan yang orang lain pikirkan. Lakukan yang kau sukai.
Tapi aku suka melakukan hal yang membuat orang lain suka padaku.
Itu benar, kan?
Aku tidak tahu harus apa denganmu.
Aku mempunyai hal penting untukmu.
Ada sebuah peti tua di loteng.
Itu bukanlah peti biasa, Sven.
Kau sudah dewasa sekarang.
Kau akan mewarisi kekayaanku.
Ini semua akan menjadi milikmu kelak.
Aku ingin kau berjanji hari ini.
Ketika ayah tiada, apa pun yang terjadi, jangan pernah kehilangan peti itu.
Apa kau mengerti?
Iya, ayah, aku berjanji.
Tahun berlalu, satu hari sedih, sang pedagang meninggal dunia.
Sven sekarang sudah dewasa.
dia merasa sangat sedih
dia merasa sangat sedih
dia merasa sangat sedih
Dia merasa sedih.

Kemudian, dia sudah cukup tua untuk mewarisi kekayaan ayahnya.
Apa? Aku diwarisi semuanya?
Ya, Sven, kau diwarisi semua kekayaannya.
Ini berarti semua kekayaan ayahmu sekarang telah menjadi milikmu.
Gunakan dengan bijak, Sven.
Namun rasa bijak telah pergi dari Sven.
Dia habiskan dengan boros dan dengan hal yang tidak penting.
Dia mengadakan pesta setiap hari.
Setiap hari rumahnya selalu direnovasi.
Terlihat berbeda setiap hari.
Berbusana dengan pakaian antik termahal.
Dan itu membuat Sven senang.
Teman-temannya tahu bahwa sekarang Sven sudah kaya raya dan dia bisa habiskan uang untuk apa pun.
Tapi teman-temannya juga mengetahui hal lain.
Sven mempunyai bakat tersembunyi.
Dia adalah pendongeng.
Hanya dia yang dapat bercerita seperti itu.
Para pendengarnya terpesona oleh narasi dia.
Dan kemudian langit meminum semua air dari lautan dan samudera dan turunlah hujan.
Hebat sekali, kau membuat hujan.
Kau membuat hujan, Sven.
Kau akan dapat kekayaan sebagai pendongeng, kawanku.
Ah, bukankah aku sudah mendapatkan kekayaan?
Ya, tentu saja.
Tapi semua uang ini tidak abadi, ya kan?
Bukankah kau harus mendapatkan uang setiap kali kau menghabiskan?
Jangan rusak suasana pesta.
Ini berlangsung selama beberapa minggu.
Iya, hanya beberapa minggu lagi karena semua uangnya akan segera habis.
Sven mulai menjual barang barang antiknya untuk menutupi pengeluaran.
Tapi dia tidak berhenti berpesta atau berhenti menghabiskan uang.
Akhirnya, tibalah hari itu.
Tidak mungkin, aku pasti masih punya uang.
Patrick memintaku kereta baru.
Aku yakin bisa membelikannya nanti.
Tidak, Sven, uangnya sudah habis.
Yang kau punya hanyalah pakaian ini, sepasang sendal, dan peti tua ini.
Aku tidak membeli.
aku sudah membelinya
Kau menjualnya.

Semua uangku sudah habis.
Aku bahkan tidak punya rumah atau kasur untuk tidur.
Peti kosong ini mempunyai kunci.
Apa aku bermimpi?
Apa aku mati?
Tapi itu bukanlah mimpi.
Dan Sven pun belum mati.
Itu bukanlah peti biasa.
Itu adalah peti yang tersihir.
Peti itu menerbangkan Sven di atas laut dan gunung.
Akhirnya, peti itu mendarat di tempat orang Turki.
Sven turun dari peti dan menyembunyikannya di bawah pohon.
Kemudian dia berkeliaran di sekitar pasar.
Orang-orang di sana mengenakan gaun dan sendal.
Jadi tidak ada yang mencurigai Sven.
Setelah berputar-putar, dia tiba di sebuah istana.
Oh, wow, begitu besar rumah ini.
Rumah, apa kau baru di dunia ini?
Itu bukan sebuah rumah, itu adalah istana.
Sultan dan Sultana tinggal di sana bersama anaknya, sang putri.
Ya, tentu saja.
Tapi Sultan dan Sultana sangat melindungi dia.
Mereka tidak membiarkan siapa pun bertemunya dengan mudah.
Ya, siapa yang butuh izin mereka?
Dan kemudian dia pergi untuk bertemu sang putri.
Sang putri sedang tidur.
Dia begitu cantik dan Sven hanya duduk dan memandanginya.
Dia suka memandanginya.
Tapi tidak lama.
Ah, apa? Siapa kau?
Oh, jangan berteriak. Aku Sven. Aku malaikat.
Ya, itulah aku. Aku malaikat koper dari Turki.
Seorang malaikat koper dari Turki.
Apa-apaan ini permainan kata? Tidak ada hal semacam itu.
Tapi itu ada, akulah itu berdiri di hadapanmu.
Bahkan jika itu benar, apa yang membuatmu berpikir bisa memasuki kamarku tanpa seizinku?
berani sekali kau

Aku tidak peduli siapa kau. Kau akan ditangkap sekarang juga.
tidak jangan aku tidak peduli siapa kau kau akan ditangkap sekarang juga
Aku mohon padamu, maafkan aku. Kau benar, aku tidak boleh begitu. Maafkan aku.
Hentikan pembelaanmu. Katakan, bagaimana kau bisa ke sini?
Oh, oh, aku terbang di atas petiku dari bulan.
Ada air terjun yang indah di sana dan danau seperti matamu.
Pemikiranmu berenang seperti putri duyung dan dahimu.
Seperti gunung yang diselimuti salju. Aku tidak bisa berpaling.
Darimu.
Katakan putri, apa kau tahu bangau yang membawa anak kecil lucu di atas lautan?
Oh ya ampun, kau bercerita dengan baik, begitu mengagumkan.
Putri, maukah kau menikah denganku?
Apa? Kau ini kenapa? Kita baru saja berjumpa.
Aku pikir kita memiliki perasaan yang sama.
Kau yang mempunyai perasaan. Pergilah sekarang.
Kenapa aku tidak bisa menikahimu?
Kau suka ceritaku, kan?

kau suka ceritaku kan
Itu benar.
Kenapa kau tidak datang kembali dan bertemu dengan orang tuaku?
Mereka berdua menyukai sebuah cerita.
Ayahku senang yang riang dan ibuku senang dengan cerita yang bijak.
Jika kau bercerita seperti itu, maka aku akan menikahimu.
Ah, itu yang kusuka. Kita akan berjumpa kembali, Putri.
Sven kembali terbang dengan petinya ke hutan.
Dia menghabiskan siang.
Untuk menulis.
Kisah yang sempurna. Dia belum pernah sebahagia.
Lalu hari telah tiba untuk dia bertemu dengan Sultan dan Sultana.
Istana. Dia berjalan di istana.
Gagah dan keriangan. Sang putri.
Sudah memberitahu kedua orang tuanya tentang pria itu dan kisahnya.
Yang mengagumkan. Mereka.
Untuk.
Suatu ketika, ada korek api.
Oh, sepertinya kau baru di sini.
Dari mana asalmu?
Kami para korek api.
Kami berasal dari pohon pinus yang agung.
Kami kaya dari yang terkaya.
Kami dapat terus hijau setahun penuh.
Sang burung menghampiri dan bernyanyi untuk kami.
Kemudian penebang datang dan tidak dapat menahan dorongan untuk membawa kami ke dunia manusia.
Aku begitu setuju.
Semua orang harus melihat bagaimana kemegahan kami.
Keluarga kami yang lain telah berubah menjadi kapal yang bisa berkeliling dunia kalau dibutuhkan.
Dan kami mengajaknya untuk membawa cahaya pada manusia.
Sebenarnya itu adalah cerita yang sedih.
Keluarganya telah terpisah.
Kenapa kau coba untuk membuat kami kagum jika kau menyukai siapa dirimu?
Kau hanya iri pada kami.
Kami semua tahu tidak akan ada yang mencari sekarang karena kami di sini.
Mereka tidak membutuhkanmu lagi untuk menyalakan api.
Oh, aku harap hidupku semenarik itu.
Yang paling menjengkelkan.
Adalah ketika mereka membersihkanku.
Yang bisa aku lakukan hanyalah perbincangan yang kupunya dengan yang lainnya di sini.
Oh, tidak semuanya seberuntung kami.
Akan menjadi hal indah ketika melihat kalian terbakar.
Apa? Jangan katakan itu.
Itu hal terburuk untuk dikatakan.
Jangan dengarkan dia.
Itu tidak buruk sama sekali.
Kami terlihat indah.
Bukan itu maksudku.
Lalu kemudian pelayan memasuki ruangan.
Semuanya menjadi hening seketika.
Dia menaruh bejana di atas kompor dan mencari sesuatu untuk menyalakan api di bawahnya.
Para korek api berharap dia memilih mereka.
Mereka ingin mengesankan semuanya.
Dan itulah yang terjadi.
Dia ambil setumpuk, nyalakan bersamaan, dan melemparkan ke tumpukan kayu.
Ya ampun, mereka terbatuk dan menyala.
Sekarang mereka akan tahu.
Kemudian mereka terbakar habis.
Jadi moralnya adalah.
Jangan pernah membakar dirimu untuk mengesankan orang lain.
Jadilah dirimu sendiri.
Hahaha, cerita yang hebat.
Kau benar-benar jenius, sayangku.
Kau boleh menikahi.

Ya, tentu saja.
Semuanya akan diatur.
Dan perayaan pun terjadi.
Seluruh kota begitu terang seperti bintang di malam hari.
Oh, harus lakukan hal untuk mengesankan mereka.
Akan kuterangi langit.
Tanpa berpikir panjang, Sven mengisi petinya dengan kembang api dan terbang tinggi untuk menyalakannya.
Itu sangat indah.
Oh tidak, apa yang kulakukan?
Aku tidak bisa bertemu sang putri sekarang.
Jangan bakar dirimu untuk mengesankan orang lain.
Jadilah dirimu sendiri.
Sven telah mendapat pelajaran.
Dia sadar bahwa dia benar-benar bahagia.
Ketika dia membuat cerita dan menceritakannya kepada orang lain.
Tidak ada lagi yang membuatnya bahagia.
Bukan uang, bukan koper, bukan sang putri.
Lalu dia berhenti berkelana dan lakukan apa yang dia suka.
Kemudian dia menjadi Sven, sang pendongeng.